Baik, kita ke informasi selanjutnya.
Mahkamah Konstitusi mengabulkan gugatan atas
Pasal 61 Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2006.
Dan pasal 64 Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2013.
Tentang administrasi kependudukan yang mewajibkan.
Mengisi kolom agama di kartu penduduk.
Sidang pleno Mahkamah terbuka dihadiri oleh
Hakim Konstitusi dan pimpinan oleh Hakim Arief Hidayat.
Dalam putusan ini Mahkamah Konstitusi menyatakan.
Kata agama dalam pasal 61 ayat 1 dan pasal 64 ayat 1.
Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2006.
Tentang administrasi kependudukan.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2013.
Bertentangan dengan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Tahun 1945 dan tidak mempunyai kekuatan hukum.
Mengikat secara bersyarat sepanjang tidak termasuk kepercayaan.
Kuasa hukum pemohon menyatakan bahwa
Dengan dikabulkannya gugatan, maka diskriminasi dalam kolom agama.
Sejatinya akan berkurang.
Kita berikan apresiasi kepada Mahkamah Konstitusi.
Karena memberikan putusan yang adil.
Jadi karena dalam Undang-Undang Administrasi Kependudukan ini.
Ada perlakuan yang berbeda dalam pengajuan permohonan.
Kartu keluarga dan KTP ada perlakuan yang berbeda.
Antara penghayat kepercayaan dengan warga negara lainnya.
Dalam pelayanan publik, dalam pengisian kolom agama di KTP.
Dan kartu keluarga sama semua bagi semua setiap warga negara.
Agama apa pun, kepercayaan apa pun yang dianut.
Tidak ada lagi perlakuan yang berbeda.
Tidak ada lagi perlakuan yang diskriminasi.